Dalam sidang putusan yang dibacakan oleh hakim Rabu siang,
Sangkaan ujaran kebencian terhadap etnis tertentu dengan terdakwa Alfian Tanjung.
Dinyatakan terbukti benar.
Alfian divonis 2 tahun kurungan.
Alfian Tanjung akhirnya divonis 2 tahun penjara.
Atas kasus ujaran kebencian.
Sebelumnya pada 26 Februari lalu,
Ceramah Alfian di Masjid Mujahidin Surabaya diunggah ke YouTube. Pemukanya sebenarnya otaknya sebenarnya awalnya Jokowi, terus terang aja. Jokowi itu benih-benih.
Ceramah tersebut terbukti berisi ujaran kebencian. Mau bukti?
Dan ajakan untuk membenci terhadap etnis tertentu.
Juni itu adalah Pancasilanya PKI.
Alfian dinyatakan melanggar pasal 16.
Junto pasal 4 huruf B.
Angka 2 Undang-Undang Nomor 40 Tahun 2008.
Tentang penghapusan diskriminasi ras dan etnis.
Dan divonis 2 tahun kurungan dikurangi masa tahanan.
Vonis tersebut lebih ringan dari tuntutan jaksa.
Yang menuntut Alfian 3 tahun penjara.
Dengan putusan tersebut,
Alfian Tanjung pun menyatakan banding.
Sementara, jaksa penuntut umum yang diketuai oleh Rahmat Supriyadi.
Saya menyatakan ragu.
Kuasa hukum.
Alfian Tanjung menilai banyak kejanggalan dalam proses hukum.
Yang diabaikan oleh hakim.
Di antaranya adalah keputusan Presiden terkait etnis Tionghoa.
Dan barang bukti yang rusak.
Ya banyak kejanggalan itu.
Sekarang kan pelapor itu tidak hadir di tempat.
Dan dia bukan etnis Tionghoa.
Dia hanya menggunakan flash disk.
Seharusnya undang-undang apa yang berlaku?
Kita sudah tekankan bahwa pengeterapan pasal-pasalnya.
Ini bukan pakai IT,
Bahkan flash disknya pun dari awal dibuka di sini waktu itu.
Ditayangkan di sini dari awal.
Itu sudah tidak terbuka, rusak.
Pasal 6 Undang-Undang IT jelas.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 jelas.
Bahwa barang bukti harus ditampilkan secara utuh.
Dan bisa dipertanggungjawabkan.
Yang rusak apanya?
Laporan itu stuck.
Berarti kesimpulannya apa?
Dia tidak boleh ambil dari sumber lain.
Alat buktinya tidak bisa dibuka.
Kau bisa tahu transkrip sepanjang itu?
Padahal itu yang dibacakan itu transkrip omongan-omongan yang bersangkutan pada akhir-akhirnya.
Dari mana dasarnya?
Usai putusan, Alfian Tanjung langsung dibawa polisi dan dimasukkan ke rumah tahanan kelas 1 Medaeng.
Kasus lain telah menanti Alfian.
Yakni pencemaran nama baik terhadap.
PDI Perjuangan.
Kasus itu pun akan segera disidangkan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.